Lebih enak kalau dengar jawabannya dari orangnya langsung.
Tanya aja sama orangnya langsung.
Kamu butuh ojek nggak?
Tuh kan bener.
Citra nggak butuh ojek.
Abang kok makan di kamar?
Emang kenapa makan di kamar?
Kamar kan bukan buat makan, Bang.
Ini abang apaan sih?
Ya kamar kan buat tidur.
Itu kan pikirannya ngeres.
Cie, tantang punya gebetan baru.
Lama.
Sama emak kalau makan di luar.
Ya gara-gara kemarin.
Abang telat ngasih duit pesanan kue.
Ya tetep aja lah.
Mantan kamu masih ngehubungin?
Aku udah move on sepenuhnya.
Semua udah aku blok.
Yah, dia nanya, dia yang sibuk.
Tuh, ada yang ngetok.
Kamu butuh ojek?
Mau nanya itu doang.
Kan bisa tanya lewat telepon.
Lebih afdol kalau.
Abang gak mau beli jaket?
Jaket abang udah jelek.
Ya nggak apa-apa, yang penting kan masih bisa dipakai.
Lagian kan abang tukang ojek.
Mau masuk nggak?
Kalau Citra butuh ojek nggak?
Kita kan satu agen SPG.
Kalau Ineke nggak kerja.
Dia juga gak kerja.
Lebih enak kalau.
Dengar jawabannya dari orangnya langsung.
Tanya aja sama orangnya langsung.
Kamu butuh ojek nggak?
Tuh kan bener.
Citra nggak butuh ojek.
Ojak ojek dulu, Mak.
Bang Ojak tadi bangunnya pagi kok.
Cuma karena sarapannya aja tadi lama.
Emak bukan ngebingungin laki lu.
Waalaikumsalam.
gak jadi dah
Aja deh. Ya.
bebe mau kemana
Terus.
Kamu udah lama jalan sama dia? Baru berapa bulan. Pantes. Pantes apa? Lagi anget-angetnya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Gue cuma ngecek kontrakan doang. Kagak bocor kan? Enggak. Ada masalah lain? Enggak ada.
Citra udah betah? Betah be.
Pok, emak kenapa sih, Pok? Nggak kenapa-napa. Nggak mungkin nggak kenapa-napa, Pok. Maksudnya? Kalau emak nggak
Tadi nggak bakalan jatuhin telur. Betul? Emang kalau ngejatuhin telur harus ada kenapa-kenapa?
Ya enggak juga sih. Ya udah, berarti nggak betul. Gara-gara Om Herman ya, Pok? Nggak tahu.
Gua nggak tahu. Pi, nanti.
Siang Pipi pengen makan apa? Biar Mimi masakin.
Terserah Mimih aja.
Kok terserah Mimi, terserah Pipih atuh.
Kalau pipih mah terserah Mimi.
Kalau Mimi terserah Pipih.
Bapak ke mana, Mi?
Tadi pamit mau mancing.
Iya, terserah Pak Haji aja.
Jemput si Naim dulu.
Iya, terserah Pak Haji aja.
Tanaman padi dimakan burung kepodang.
Dari tadi terserah terserah doang.
Ya udah, ajak aja babehnya tuh.
Ntar kayak kemarin, kagak ada orangnya.
Ya udah, kita jalan sendiri aja.
Ah, ntar dia ngambek kalau kagak diajak.
Dia kan umurnya doang tua.
Kelakuannya kayak bocah.
Ya udah jemput aja.
Pih, Mimi teh pengen masak rendang.
Uang pipih belum cukup atuh, Mi.
Buat beli daging sapi mah.
Uang pipi masih belum cukup.
Buat beli daging ayam.
Ikan asin aja deh.
Ikan asinnya jangan jambal roti ya.